Masih bersama saya Maidop Elfrina di Rumah Pemilu, Saudara.
Sivitas Akademika Universitas Islam Indonesia Yogyakarta kembali menyuarakan sikap terkait kondisi bangsa.
Salah satunya adalah mengecam Presiden Joko Widodo yang dianggap melakukan politik dinasti dengan cara mengakali konstitusi negara.
Guru besar, dosen, mahasiswa hingga alumni Universitas Islam Indonesia melakukan tabur bunga di sebuah keranda sebagai simbol matinya demokrasi di Indonesia.
Setelahnya, Rektor UII membacakan pernyataan sikap mengecam Presiden Joko Widodo yang dianggap telah melakukan politik dinasti dengan cara mengakali konstitusi negara.
Menolak hasil pemilu 2024 yang dituding curang karena syarat dengan manipulasi.
Jadi pembangkangan sipil harus dilakukan dengan cara-cara yang bermartabat.
Memberikan pesan bahwa ada masalah besar dan semoga pesan itu menjadi pemantik untuk mengubah kebijakan.
Kembali kepada etika, kembali kepada konstitusi, dan menempatkan rakyat pada pemegang kedaulatan rakyat tertinggi.
Sejumlah guru besar dari berbagai universitas se-Jabodetabek juga menyampaikan seruan Salemba 2020.
Mereka menyerukan keprihatinan terhadap kondisi demokrasi dan hukum saat ini.
Para akademisi mendesak reformasi hukum yang transparan dan akuntabel.
Mereka mengingatkan pemerintah agar tidak merumuskan hukum yang mengabaikan kedaulatan rakyat dan mementingkan kepentingan kelompok tertentu.
seruan salemba juga mengingatkan pemerintah yang mengabaikan kedaulatan rakyat dan mementingkan kepentingan kelompok tertentu
mereka juga mendorong dpr untuk menggunakan hak angket untuk mengkusut dugaan kecurangan dalam pemilu dua ribu dua puluh empat
2024. Kita selalu mengamati, mengobservasi, dan juga meneliti mengenai masalah di masyarakat. Sehingga pada
Sejumlah sivitas akademika UGM menggulirkan gerakan kampus menggugat di gedung Balairung Universitas Gadjah Mada, Yogyakarta.
Mereka mengkritik kondisi demokrasi saat ini.
Mengembalikan etika dan konstitusi yang terkoyak selama 5 tahun terakhir. Dalam orasinya, Wakil
Rektor UGM Ari Sujito menyebut penyelewengan konstitusi yang terlembaga saat ini tidak akan
Dibiarkan oleh masyarakat sipil dan kalangan kampus. Karena kecenderungan yang kita saksikan adalah konspirasi, oligarki yang terus dilembaga.